Dari sektor transportasi, tol Trans Jawa sudah tersambung dari Merak hingga Surabaya, Jawa Timur.
Meski demikian, pengusaha truk dan logistik masih mengeluhkan mahalnya tarif tol.
Imbasnya banyak pengemudi truk yang kembali ke jalur pantai utara Jawa alias Pantura.
Tim CNN Indonesia menelusuri jalur tol Trans Jawa dan arteri Pantai Utara untuk mengetahui untung dan rugi melewati kedua jalur ini.
Ruas tol Cikampek dari arah Jakarta tampak ramai pada Selasa siang.
Kendaraan besar di atas tiga gandar tanpa mendominasi di jalur padat ini.
Namun, setelah memasuki ruas tol Cipali, jalanan tampak lengang dan tidak banyak truk melintas di jalur bebas hambatan sepanjang 116 km.
Pemandangan yang sama juga tampak di ruas tol Pematang Batang hingga Semarang yang baru diresmikan Desember 2018.
Di area peristirahatan, saya menemui.
Sejumlah pengemudi truk yang membawa logistik dari Jakarta tujuan Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Salah satunya Mulyadi.
Pengemudi truk golongan 5 yang membawa material untuk proyek bandara di Kulon Progo, Jawa Tengah.
Ia mengeluh karena menganggap tarif tol terlalu mahal.
Dari Palimanan ke Cikarang Utama 350.
Dari situ tol jornya 30.
Berarti 4 berapa?
Ya, ya 47, 470.
Itu dari Pejagan ya Pak ya? Itu belum termasuk biaya bongkar muat?
Belum, itu tol.
Kalau kita dihajar tol PP aja udah hampir 1 juta kan.
Keluhan serupa datang dari Hamzah yang terpaksa melintas di Tol Trans Jawa menuju Madura.
Lantaran membawa sayuran yang harus cepat sampai tujuan.
Biaya makan di rest area tol ini pun menambah kering.
Dompetnya hari ini.
Ini berapa untuk sekali makan Bapak harus
Kalau ini orang dua ya hampir 60-an.
Kalau di area sini, tol ini.
Itu belum termasuk? Termasuk.
Lain rokoknya lain.
Lain itu makannya aja.
Kalau di Pantura biasanya.
Kalau di Pantura ya murah-murahan ya 30.
Tarif tol Trans Jawa dari Jakarta sampai Surabaya memang cukup tinggi.
Terutama untuk truk golongan 5 yang totalnya mencapai Rp1.419.000.
Sementara jika sampai Semarang, Jawa Tengah, pengemudi truk harus membayar sebesar Rp783.000.
Tarif tertinggi berada di ruas tol Cipali, Batang Semarang, Solo Ngawi, dan ruas tol Ngawi Kertosono.
Tarif tol yang mahal membuat para pengemudi truk memilih kembali lewat jalur arteri Pantura.
Via Brebes, Tegal, Pekalongan, dan seterusnya.
Meski dengan jarak dan waktu tempuh.
Yang lebih panjang.
Untuk menyelami kehidupan para pengemudi truk dan mengetahui bagaimana kiat mereka.
Dalam menyiasati tarif tol yang mahal tetapi tidak sebanding dengan upah yang mereka terima.
Saya akan ikut dengan Pak Pujianto yang berangkat dari Jakarta untuk menuju ke Surabaya.
Bayar 2.050.000. Itu solar apa makan udah. 2.050.000 itu Yang penting sampai berapa hari itu? Iya. 3 hari. Mau lewat tol ataupun lewat Terserah. Nah, kalau Bapak sendiri biasanya gimana nih, Pak?
Jalur Pantura biasa, nggak lewat tol.
Tertentu, tolnya itu tol tertentu.
Oh, tertentu aja jadi keluar masuk gitu ya?
Jadi siasatnya itu adalah keluar masuk di tol-tol yang tarifnya murah.
Ini kita ada di Brebes.
Sebenarnya kalau kita bicara soal plus dan minusnya jalur Pantura ini,
Apa aja sih, Pak?
Nah, kalau plusnya di
Nggak lewat tol ini makanan bisa milih.
Hemat makanan.
Kalau di tol kan rest area mahal makannya.
Keuntungannya di situ.
Jadi kita nggak terlalu tegang bawa mobil.
Kalau di tol kan terlalu tegang.
Lurus terus ya, Pak.
Enaknya di situ.
Kalau jaraknya sendiri gimana, Pak?
Kalau lewat Pantura kan bukannya menjadi lebih melambung gitu.
Ya, lebih cepat.
Kalau di sini kan bisa ngawasi ban berhenti sembarangan.
Uang yang harus dikeluarin Bapak untuk perjalanan gitu kalau lewat Pantura?
Misalkan pungutan-pungutan gitu.
Malam, kalau siang nggak ada.
Itu pungutan apa tuh, Pak?
Ya tambahan buat minum, tambahan parkir, tambahan apa aja.
Preman gitu.
Biasanya berapa itu uang yang harus keluarin dalam satu kali perjalanan Surabaya sampai Jakarta atau sebaliknya itu?

150, hampir 200. Semuanya borongan itu berapa sih?
Upah untuk sopir apa?
Untuk Supir, ya.
Untuk sopir ya sisanya ya itu.
Kalau sendiri ya 700.
Kalau sama kenek ya bisa.
500, 400.
Kalau lewat Pantura. Nah, Kalau lewat tol.
Malah babak belur.
Jasa Marga Regional Jawa Tengah mencatat.
Selama 10 hari pertama pemberlakuan tarif tol per 21 Januari 2019.
Sebanyak 376 ribu truk melintas di Tol Trans Jawa ruas Semarang Batang.
Mahardika Utama, Fajar Ahmad, Jawa Tengah.